Eh, Pak Haji sama Bu Haji Rasidi.
Ada apa nih, nggak ada angin, nggak ada apa.
Pada kemarin nih.
Kenapa nggak kasih tahu dulu, kasih kabar?
Kan bisa kita sediain buat Pak Haji sama Bu Haji.
Udah, nggak usah repot-repot.
Kita kebetulan lewat di sini.
Jadi ya sekalian mampir.
Cuma itu yang bisa Rum tekenin sama dia.
Apa yang kamu sudah lakuin itu sudah benar, Rum.
Abang senang dengarnya.
Berarti kamu sudah punya prinsip.
Kita tinggal tunggu.
Reaksi dari si Rahmadi.
Kita berpikir positif aja sama Rahmadi.
Toh, dia juga bukan orang sembarangan.
Dia juga orang pinter.
Pasti dia berpikir.
Apa yang lo katain kemarin.
Iya sih, Bang.
Kita tetap berpikir positif aja deh.
Udah gak tau lagi deh harus gimana.
Kalau Rum udah ngomongin itu,
Terus dia masih tetap aja.
Kalau itu lain ceritanya.
Kalau dia maksa.
Abah yang akan maju.
Maksud Bang Robi?
Abah akan melakukan apa pun demi Rum.
Jadi Bang Robi rela mati demi Rum.
Asal tetap di jalan Allah.
Iya sih, Bang.
Ya biarpun Umi sama Abah gak ngerestuin kita.
Tapi Rum punya benteng terakhir.
Rum masih punya Ki Daud sama Cing Mahmud.

Bakal terus ngedukung hubungan kita.
Rapat hari ini.
Yang telah dilakukan dengan mendadak.
Mempunyai maksud dan tujuan.
Untuk mencari kejelasan.
Mengenai apa yang telah terjadi.
Selama 2 hari ini di kampung kita.
Kejadian apa, Pak RW?
Telah lapor kepada saya.
Bahwa selama 2 hari ini.
Telah terjadi keributan.
Antara Mahmud dengan Sobari.
Oke, Pak RW.
Kebetulan salah satu dari oknum itu adalah adik saya.
Saya mohon izin menjelaskan lebih dulu.
silahkan pak haji muhyiddin
begini pak rw
sebenarnya dari awal

saya ingin menjelaskan
Dari awal.
Saya tidak menginginkan adik saya itu datang ke kampung ini.
Tapi ada orang yang lebih bertanggung jawab.
Kalau si Mahmud bikin ulah.
Yaitu orang yang memperkerjakan dia.
Saya sebagai kakaknya.
Si Mahmud itu diusir dari kampung ini.
Tapi bapak-bapak.
Kenapa ada orang.
Sengaja memperkerjakan adik saya itu.
Bapak-bapak sekalian nih ya.
Saya kirain.
Orang yang tangannya suci, bersih.
Kayak tangan bidadari.

Ada di dalam dunia dongeng doang.
Ternyata ada ya dalam kehidupan nyata.
kenapa itu tangannya suci sampai bersih
Kenapa itu tangannya suci sama bersih?
Soalnya kalau dia punya masalah.
Dia cuci tangan.
Dilempar tuh ke orang lain.
Mau jatuhin gua, kehormatan gua.
Depan orang orang begitu?
Iya. Emang saya nyindir Pak Haji Muhyiddin?
Nah, kalau Pak Haji Muhyiddin sendiri gimana?
Orang yang Pak Haji sindir yang katanya.
Harus bertanggung jawab.
Kalau adik Pak Haji bikin masalah.
Alah, semua juga orang tak tahu.
Faktanya lu sengaja.
Mau jatuhin harga diri gua?
Yang belum pernah ternoda.
Di depan depan orang ini, di kampung ini.
Sehingga lu mendatangi si Mahmud.
Untuk ngelabrak gua, ya kan?
Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian.
Perdebatan kali ini.
Jadi alangkah baiknya kalau.
Orang yang bersangkutan.
Sobari dan Mahmud.
Kagak datang hari ini.
Jadi saya minta.
Kepada bapak-bapak.
Supaya lebih bersabar.
Dalam mencari kebenaran.
Ngapain mereka tuh?
Mau pulang aja.
Jadi apa yang mau ditanyakan ini Pak Haji Sulam?
Buat anak pancingan gitu.
Ya, insya Allah nanti istri saya juga dapat anak.
Oh, begini Pak Haji Sulam.
Kalau ingin mengangkat anak, harus benar-benar menjadikan anak itu sebagai amanah.
Oh, begitu ya, Pak Ustadz.
Masalahnya apakah nanti akan mendapat anak atau tidak, kita harus sepenuhnya menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi pemikiran saya buat ngangkat anak pancingan itu salah ya Pak Ustadz ya?
Bukan salah, kebetulan aja Pak Haji belum paham.
Terus yang harus diingat adalah.
Kalau nanti Pak Haji mengangkat anak, Pak Haji Sulam harus tetap adil.
Walaupun suatu ketika nanti Pak Haji Sulam akan memiliki anak kandung sendiri.
Dan yang terpenting lagi, Pak Haji.
Nasab anak angkat itu haruslah kepada ayah kandungnya sendiri.
Yang bukan sedarah.
Artinya tidak ada hubungan darah.
Sehingga orang tua angkatnya tetap bukan mahram.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Saya jadi lebih paham lagi nih.
Pada kemarin nih.
Kenapa nggak kasih tahu dulu?
Kan bisa kita sediain buat Pak Haji sama Bu Haji.
Udah nggak usah repot-repot.
Kita kebetulan lewat di sini.
Jadi ya sekalian mampir.
Abah tuh lagi ada rapat di RW.
Pak Rasidi sama Bu Risidi masuk aja dulu ke dalam.
Masuknya ke dalam dulu.
Kalau di dalam kan bisa ngadem gitu.
Tadi nih kita nih lewat depan warung.
Kayaknya besok-besok kita nggak lihat lagi tuh warung kayak gitu.
Mau dibikin minimarket?
Kita masuk aja yuk, Pak Haji, Bu Haji.
Panas di sini.
Si Sulam lolos lagi nih hari.
Padahal bisa saja.
ini kita masuk aja
ini kita masuk aja

Sabar Pak Haji ya. Emang abah nih kalau pergi lama. Maklum deh, dia lagi sibuk ngurusin.
Warga kampungnya. Ya, pengabdian lah. Ya, tapi kita banyak urusan ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ternyata.
Ada tamu. Maaf Pak Haji, sudah lama menunggu. Ya, lumayan. Mana gerah lagi. Wah. Jadi ada perlu apa Pak Haji kemari? Ah, kebetulan.
Ente udah datang nih. Jadi.
Saya mau tanya aja nih langsung nih. Apa bener si Rahmadi anak saya udah kasih duit sama Bang
Haji dan Bu Haji. Wah, kalau soal duit sih saya nggak ngerti apa-apa lah, nggak tahu. Iya, bener Pak Haji.
Emang udah kasih uang untuk abah sama umi saya.
Tapi itu untuk bayarin tanah warisan keluarga yang dibeli sama Bang Rahmadi.
Oh, jadi dia kasih duit buat beli.
Rum, tanah mana lagi yang udah dijual? Kok gue nggak dikasih tahu sih?
Gue masih punya hak sama itu tanah.